Kemajuan teknologi di bidang informasi khususnya internet memang menjadi salah satu solusi bagi pelaksanaan gaya hidup normal baru.
Mulai dari pegawai, guru, hingga murid kini semakin akrab dengan beragam aplikasi pendidikan online ataupun video conference.
Namun tanpa edukasi yang baik, siapa pun beresiko menjadi korban kejahatan siber.
Berdasarkan laporan dari perusahaan keamanan Siber Kaspersky pada 3 bulan pertama tahun 2020.
Kasus kejahatan siber menunjukkan adanya peningkatan.
Setidaknya ada 56% kenaikan kasus phishing yang menargetkan UKM di kawasan Asia Tenggara.
Dibanding periode yang sama tahun lalu, hal itu menunjukkan bahwa saat ini pola serangan siber lebih mengarah ke perusahaan daripada individu.
Phishing adalah salah satu rekayasa sosial yang paling fleksibel karena dapat disamarkan dengan banyak cara dan digunakan untuk tujuan yang berbeda.
Para pelaku kejahatan cyber ini juga selalu melakukan memasukkan topik dan tren terkini yang terkait dengan COVID-19 ke dalam konten mereka.
Untuk meningkatkan peluang atau link yang terinfeksi atau lampiran berbahaya untuk dibuka secara online oleh pengguna online.
COVID-19 memang memaksa proses digitalisasi menjadi lebih cepat.
Bagi para pelaku usaha yang kurang teredukasi.
Atau gaptek dengan perubahan yang cepat ini tentu akan memancing para penjahat siber untuk melancarkan aksinya.
Menurut Hinsa Siburian, Kepala BSSN, pada saat pandemi COVID-19 ini ancaman terhadap infrastruktur seperti data center akan semakin masif.
Oleh karena itu, BSSN sebagai regulator keamanan siber Indonesia memerlukan kolaborasi dengan seluruh pemangku ekosistem keamanan siber.
Selain itu, kemandirian tata kelola pada data center menjadi penting.
Terutama dalam menghadapi tantangan dan ancaman yang ada di ruang siber.
Kemandirian dari segi tata kelola pada aplikasi cloud dan data center bisa kita wujudkan melalui pembuatan produk hasil karya mandiri dalam negeri.
Sehingga era new normal menjadi sebuah peluang di mana Indonesia semakin mandiri dalam pengembangan teknologi informasi dan komunikasi.
Berikut tips sederhana untuk mencegah kebocoran data di lingkungan.
Perusahaan, yaitu memakai VPN saat terkoneksi dengan jaringan kantor, membatasi akses karyawan yang berhubungan dengan data sensitif, dan selalu lakukan pembaharuan pada perangkat lunak. Danang Wisanggeni, Himawan Amri, CNN Indonesia.